Ya, reuni 212 rencananya akan kembali digelar pada Kamis esok.
Masa kabarnya akan berkumpul di dua tempat, yaitu Patung Kuda Jakarta dan di Masjid Azikra Sentul.
Namun hingga saat ini pihak penyelenggara belum mengantongi izin dari kepolisian.
Digelarnya reuni 212 menuai pro dan kontra.
Sebagian mempertanyakan urgensi reuni apalagi di tengah ancaman pandemi.
Dan menilai reuni 212 akan kembali kental nuansa politis.
Bagaimana sebenarnya kekuatan magnet politik kelompok 212 saat ini?
Kita akan bahas di Newscast malam ini.
Dengan tiga narasumber yang sudah bergabung, saya akan sapa.
Ada Ustadz Selamat Ma'arif, Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212.
Sunanto, Cak Nanto, Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah.
Dan juga Kang Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Selamat malam Kang Ujang, Cak Nanto, Pak Selamat Ma'arif, apa kabar?
Saya akan langsung ke Ustaz Selamat Ma'arif.
Pak Selamat Ma'arif.
Kabarnya tidak mengantongi izin dari Polda Metro Jaya dan juga Polda Jawa Barat.
Jadi sesungguhnya acara besok ini jadi atau tidak?
Jadi kan ini prosesnya panjang.
Memang kita dari awal mengajukan izin ke Monas.
Kemudian dari Monas tidak diizinkan, ya.
Akhirnya kita mengajukan izin ke patung kuda.
Kemudian proses diskusi.
Dengan Pemda DKI Jakarta, aparat terkait, Satgas Gugus COVID tidak memberikan rekomendasi.
Sehingga Polda Metro Jaya tidak mengeluarkan izin untuk acara di Patung Kuda.
Nah, kenapa kita ambil dari patung kuda?
Ya supaya lebih leluasa, acaranya luas.
Nah, kemudian akhirnya panitia karena memang tidak diizinkan di Patung Kuda untuk bikin acara besar.
Akhirnya panitia memutuskan.
Bukan.
Untuk membuat acara reuni di berbagai tempat di Indonesia, di berbagai wilayah.
Supaya konsentrasi massanya tidak membludak di Jakarta.
Sehingga ada yang di Medan, di Solo, di Ciamis, di Sragen, di Sumatera Barat.
Mereka bikin tempat masing-masing.
Supaya menghindari kerumunan yang begitu besar.
Dan tetap bisa menjaga protokol kesehatan.
Nah, di Jakarta di pusat itu, ya kan, karena kita melihat bahwa.
Peribadatan, peringatan Maulid Nabi, ya kan, acara keagamaan itu kan udah dibuka di mana-mana.
Makanya akhirnya panitia memutuskan ambil di Azikra.
Untuk bisa sholat subuh berjamaah, berzikir, munajat, mengetuk pintu langit.
Mendengarkan tausiah dengan tertib, sejuk, khusyuk di sebuah masjid.
Ya, sama dengan orang Jumatan.
Kan MUI udah mengatakan.
Tidak perlu jaga jarak lagi juga kan begitu.
Artinya sudah longgar lah, sudah longgar.
Tapi kabarnya pihak Azikra juga tidak memberikan.
Prosesnya.
Itu kan akhirnya Satgas COVID-nya tidak mengizinkan.
Untuk bikin acara besar di Azikra.
Yang berikutnya, hari Senin kemarin itu.
Korlap itu memberikan surat pemberitahuan untuk menyampaikan aspirasi.
Itu kan dilindungi oleh undang-undang.
Tidak melanggar konstitusi.
Jadi yang di patung kuda itu yang kemarin diputuskan adalah.
Yang dilindungi oleh undang-undang.
Dan harus diberikan pengawalan oleh aparat negara.
Bahkan undang-undangnya kata pengacara kita.
Kalau unjuk rasa itu.
Itu cukup pemberitahuan.
Dan itu dilaksanakan oleh Korlap.
Menyampaikan surat pemberitahuan.
Diterima oleh Polda Metro Jaya.
Kemudian suratnya dikembalikan.
Dan untuk besok itu.
Di daftar aksi unjuk rasa.
Yang dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya.
Itu nggak cuma satu.
Banyak besok itu.
Ya, aksi unjuk rasa.
Ada di KPK.
Ada di Telkomsel.
Lebih dari 20 unjuk rasa besok itu.
Termasuk yang paling
Atas adalah.
aksi superdame dua ratus dua belas
212. Ya, itu tertulis itu.
Ya, kegiatan besok.
Artinya kegiatan besok.
Menyampaikan pendapat itu.
Aksi super damai itu.
Sama dengan yang lainnya.
Nah, yang jadi pertanyaan memang.
Kita agak heran.
Kok yang lainnya?
Yang lebih dari 20 itu.
Nggak ada diancam.
Nggak ada ditakut-takutin.
Nggak ada akan dibubarkan.
Padahal sama-sama menyampaikan aspirasi dan pendapat.
Besok itu sama-sama memberikan tahu juga.
Bahkan ketika level 3.
Level 3 di DKI Jakarta.
Unjuk rasa tentang Formula E.
Kepada Gubernur Arief.
Kan berlangsung dikawal juga.
Nah, sekarang levelnya malah turun level 2.
Padahal itu sama-sama unjuk rasa.
Bahkan Korlap sudah menyampaikan aksi super damai.
Tata tertibnya.
Arahan korlapnya sudah dikeluarkan semua.
pak selamat maaf
Itu yang pertama.
Sehingga besok itu.
Acara menyampaikan pendapat.
Menyampaikan aspirasi yang dilindungi undang-undang.
harusnya dilindungi oleh undang undang dan diberikan pengamanan
Kita ada dialog.
Karena di Bogor ini.
Setelah kita komunikasi.
Masanya begitu banyak.
Zamannya begitu banyak.
Oke, akhirnya kita mengalah.
Ya kan, kita sepakat.
Hanya 100 tokoh di aula.
Tokoh di aula.
Bagaimana memperbaiki bangsa.
Tapi tadi pagi.
Kita juga menghargai.
Entah apa yang terjadi kita nggak tahu.
Kalau kemarin-kemarin nggak ada masalah gitu kan.
Tadi pagi kita dapat surat.
Kalau pihak keluarga keberatan.

Azikra tidak jadi.
Menerima atas dari luar.
Ya nggak ada masalah.
Kita nggak bisa memaksakan.
Kita akan cari tempat untuk dialog status tokoh.
Nah, itu yang terjadi sebetulnya.
Jadi besok itu.
Aspirasi menyampaikan pendapat.
Ustaz Selamat Ma'arif.
Kan selama ini di patung kuda.
Nggak ada yang diancam-ancam.
Nggak ada yang diancam pidana.
Nggak ada yang mau dibubarkan.
Tapi kenapa giliran kita menyampaikan aspirasi,
Kok diberlakukan seperti ini?
Apakah kami warga negara yang berbeda?
Bahkan tadi pagi.
Aliansi Mahasiswa Papua.
Yang memperingati 60 tahun kemerdekaan Papua.
Yang jelas membahayakan NKRI.
Dikawal, dibiarkanlah dibubarkan.
Pak Ma'arif, jadi intinya besok.
Anda akan tetap melakukan aksi di
Kawasan Patung Kuda.
Meskipun tidak mendapatkan rekomendasi dan juga izin.
Pertanyaannya, apa betul?
Aksi menyampaikan pendapat harus dapat izin.
oke dengan undang undang nomor sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu kan pertanyaannya.
Berarti Anda akan tetap
Melakukan aksi atau tidak.
Itu saja dulu Pak Marif.
Supaya lebih clear.
Besok itu akan seperti apa?
Reuni yang akan Anda lakukan?
Ya, sampai malam ini.
Korlap dan berbagai macam pimpinan ormas.
Masih terus mempelajari situasi dan kondisi.
Yang terjadi di lapangan.
Bagaimanapun, dengarkan dulu.
Bagaimanapun kita itu semua punya kewajiban.
menjaga ciri khas dua ratus dua belas
Aman, tertib, persaudaraan persatuan, bersih.
Itu harus kita jaga.
Sebab track record kita itu kita mempertahankan itu.
Jadi nggak boleh kita turun kemudian kita melupakan ciri khas itu.
Kita akan memastikan turun kalau bisa menjaga ciri khas itu.
Sekali lagi, persaudaraan persatuan, kedamaian ketertiban, kebersihan.
Keamanan, akhlakul karimah, itu akan kita jaga terus.
baik baik pak sampan marief
Perkembangan perkembangan yang sekarang berkembang itu.
Terus terus dipelajari oleh Korlap dan pimpinan-pimpinan Ormas.
Sebab 212 itu milik umat, punya banyak ormas.
Nggak cuma satu golongan, bukan cuma PA doang.
Bukan cuma GNPF doang, tidak.
Punya banyak ormas.
Panitia pun panitia reuni kemarin itu adalah panitia gabungan dari berbagai ormas.
Yang keputusannya harus diambil bersama.
Kita bisa dapat poinnya.
Saya ke Cak Nanto.
Cak Nanto, bagaimana Anda melihat soal rencana besok?
Karena tampaknya dari Ustaz Selamat Ma'arif dan kawan-kawan.
Tetap ingin ada reuni 212 secara langsung.
Tatap muka yang digelar di kawasan Silang Monas ataupun di Patung Kuda.
Apa yang Anda lihat dari kemudian rencana reuni dua ratus dua belas?
yang tetap menginginkan secara langsung
Tetap menginginkan secara langsung.
Begitu ya, atau tatap muka?
Kalau saya lihat memang pertama sah sah saja orang menyampaikan pendapat ya.
Tapi saya selalu berpikir bahwa.
Rencana reuni yang selama ini dengan mengumpulkan banyak massa seperti sebelum-sebelumnya.
Nah, kekhawatiran yang sangat besar kita bahkan malah membludak sangat banyak.
Apakah ada jaminan misalnya Mas Selamat Ma'arif bisa mengantisipasi dorongan kelompoknya untuk membatasi misalnya.
Keinginan untuk membatasi itu kan kepentingan umat juga sebenarnya.
Oleh sebab itu harapan terbesarnya adalah upaya-upaya yang saat ini.
Kalau misalnya tidak bisa dikendalikan dengan basis massa yang sangat besar.
Yang kemungkinan bisa menimbulkan mudarat lebih banyak.
Kalau saya sih berharap bahwa ada metode metode lain misalnya untuk sekedar mengumpulkan bersilaturahim yang saat ini kita sangat gencar.
Tanpa harus berupaya memaksakan diri dengan kondisi yang kita hadapi saat ini.
Karena kemungkinan besar apakah ada jaminan misalnya.
Kelompok PA 212 ini bisa mencegah pendukungnya untuk ikut ke aksi atau reuni 212.
Apalagi modelnya saya kira kalau ada jaminan.
Saya kira hak setiap warga untuk membatasi silakan saja sih, menurut saya tidak ada persoalan.
Selama bisa dikendalikan.
basis masyarakat, warganya untuk hadir.
Karena kalau makna reuni kalau selama ini kan pasti yang dilakukan dengan aktivitas dan kelompok yang sangat besar.
Tapi kalau misalnya dengan aksi demo.
Tapi apakah ada pola koordinasi yang dibatasi sehingga tidak menimbulkan banyak pengumpulan massa yang
Kemungkinan besar itu akan berdampak pada mudarat yang lebih besar.
Saya kira begitu. Sudah.
Kita bagi di berbagai wilayah.
Ya, tahajudnya, subuhnya kita bagi ada di 10 provinsi.
Supaya kita bisa membatasi diri.
Karena kita juga paham tentang COVID ini, Kak Narto.
Makanya yang di Jakarta kita batasi.
Cananto, kalau kemudian kelompok 212 tetap menginginkan adanya reuni secara langsung dibanding dengan virtual.
Yang mungkin tadi Anda sarankan.
Apa yang Anda lihat di balik keinginan itu bahwa apakah ini kemudian untuk menunjukkan eksistensi kah atau apa?
Kalau semua organisasi kalau unjuk rasa pertama memang harus menunjukkan intensi dan kekuatan pertama.
Tapi menurut saya karena nilai yang ditunjukkan oleh PA 212 dengan nilai-nilai agama gitu.
Saya kira itu yang harus ditampakkan dan disampaikan ke publik agar keramahan.
Upaya untuk menjembatani dengan kondisi seperti ini juga menjadi tauladan juga.
Kami khawatir malah apa yang kita sampaikan sebagai bagian dari ajaran.
Agama juga malah menambah kemudaratan dan pemahaman yang lebih besar kepada orang lain.
Tapi kan ini kan sudah dirubah, Mas.
Kemarin kan reuni, sekarang aksi.
Dan itu yang perlu diluruskan ke publik.
Karena pemahaman reuni kan dengan aksi kan berbeda, Mas Selamat kan.
Kalau kemarin kan membuat suatu aktivitas di suatu tempat itu dengan aktivitas yang selama ini dilakukan.
Sekarang modelnya aksi yang beberapa kali memang seperti yang diungkapkan Mas Slamet.
Ada beberapa yang aksi.
Tapi aksi yang bagaimana yang bisa membatasi seperti yang diatur.
Apakah ada jaminan kira-kira?
Kalau misalnya ada jaminan, saya kira semua warga juga diberikan kesempatan.
Tapi kalau nggak ada jaminan, bagaimana proses pertanggungjawabannya?
Dan saya berharap tidak ada pemaksaan kehendak juga kalau misalnya ada proses proses yang.
Yang penting kan upayanya dari apa target yang mau disampaikan oleh Mas Selamat itu.
Sampai juga didengar dan bisa dijadikan pertimbangan pertimbangan bagi kebijakan kebijakan yang akan datang.
Tanpa harus melakukan banyak aksi sih.
Selama proses kebijakan kebijakan yang mau disampaikan itu.
Benar sampai kepada pemangku pemangku kebijakan dan bisa melakukan perubahan terhadap.
Situasi dan keadaan yang ada.
Kalau tetap menginginkan harus lewat aksi, harus bertatap muka?
Ya kalau mau aksi tatap muka tentu harus ada pembatasan sesuai dengan peraturan yang ada, dibatasi sampai berapa.
Dan kami kalau misalnya itu ada jaminan pembatasan, semua warga negara juga berhak gitu loh, Mas.
Kalau misalnya tidak ada jaminan, saya kira Mas Slamet bisa memberikan keyakinan kepada aparat bahwa batasnya seperti ini.
Kan apalagi model virtual sudah, artinya isunya kan sudah sama.
Sebenarnya kalau keinginan besarnya sampai, apa tujuannya sampai kan sampai juga.
Medianya juga sampai, ininya juga sampai.
Tapi kalau misalnya tidak dipaksakan dengan euforia yang begitu.
Besar. Saya kira itu lebih banyak mudorotnya kepada teman-teman PA 212 dan bagi masyarakat juga.
Saya harap itu tidak malah membawa situasi ini.
Tambah memberikan ruang bagi kita memberikan persepsi ini sudah terlalu longgar dan sebagainya.
Padahal ada kondisi yang kita tidak pernah tahu dengan keadaan.
Baik, kita break dulu.
Saya akan ke Kang Ujang nanti langsung usai break supaya Kang Ujang punya waktu bisa untuk ikut berdiskusi lebih banyak lagi.
Saya akan tanya Kang Ujang bagaimana Kang Ujang melihat soal eksistensi kelompok 212 saat ini yang pernah sempat besar.
Apakah sekarang kemudian magnetnya sudah mulai redup?
Atau kemudian rencana ini juga kemudian dinilai bernuansa politis?
Apakah Kang Ujang melihat hal yang sama?
Tapi dijawabnya nanti, kita break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kang Ujang, di tengah upaya kelompok 212 yang ingin tetap mengadakan reuni, mungkin juga untuk menjaga eksistensi dan lain sebagainya.
Tapi secara politik apakah kemudian kelompok ini masih memiliki magnet politik yang cukup besar?
Saya rasa masih ya.
Ini sebuah kekuatan politik yang tetap diperhitungkan.
Kita tahu misalkan terkait dengan persoalan izin pun tadi ya, dianggap dipersulit gitu kan.
Agak susah untuk bisa melakukan katakanlah gerakan aksi di masa pandemi ini gitu.
Nah, itu tanda tanda bahwa gerakan ini gerakan yang diperhitungkan oleh negara, oleh pemerintah.
Walaupun memang tadi rekomendasinya rekomendasi dari Satgas Covid.
Nah, saya melihat begini.
Saya pernah mengatakan di CNN juga dulu ketika Rizik datang ke Indonesia gitu kan.
Membawa revolusi akhlak, saya katakan ini akan menjadi sebuah gerakan yang besar.
Tahu-tahu di tengah jalan dipotong, ya kan, Habib Rizieq dipersoalkan, lalu dipenjarakan, ya kan.
Lalu apa namanya, ada missing link lah gerakan mereka itu, bahkan FPI.

Yang dipimpin oleh Pak Slamet Ma'arif, saya rasa.
Tadi Cak Nanto juga sudah menegasikan.
Bahwa ini kan jumlahnya juga besar.
Kan ini sebuah kekuatan yang apa namanya yang bagi saya yang luar biasa di Indonesia ini.
Karena begini, fenomena fenomena seperti ini itu kan lahir karena juga misalkan bagian daripada kekecewaan juga.
Dan kalau apakah ini gerakan politik?
Ya, gerakan politik.
Dan setiap warga negara, siapa pun mereka, siapa pun dia gitu, apa pun kelompoknya.
Yang penting bukan organisasi terlarang.
Itu berhak untuk bisa menyampaikan pendapatnya.
Tetapi memang di era COVID seperti ini kita harus saling memahami satu sama lain.
Ya, negara harus memahami dan kelompok Pak Slamet Ma'arif 212 juga harus memahami.
Oleh karena itu titik temu itu menjadi penting.
Kenapa misalkan kelompok 212 harus dibenturkan dengan pemerintah?
Kan tidak harus seperti itu.
Nah, kita harus mulai membangun sebuah konstruksi politik yang katakanlah yang aman, damai, yang enak gitu loh. Ya,
Sehingga masyarakat itu.
Tersadarkan bahwa dinamika politik yang terjadi di kita.
Baik dalam konteks kelompok yang mendukung pemerintah.
Maupun dalam konteks misalkan kelompok Pak Slamet Ma'arif 212 yang katakanlah.
Tanda petik itu dianggap sering mengkritisi jalannya pemerintahan.
Itu harusnya dibuka ruang bagi siapa pun kalau kita sudah sepakat demokrasi.
Tapi memang persoalannya tadi, ini kita ini agak sulit ya dalam konteks COVID ini gitu loh.
Pembatasan-pembatasan kan itu harus terjadi.
Dan apalagi hari ini kita sudah melihat varian virus yang baru gitu.
Nah, ketika kita melihat kelahiran bagaimana 212 ini di pilkada misalkan.
Itu kan suka tidak suka, senang tidak senang gitu kan. Itu juga kan bagian daripada kelompok yang sudah memenangkan gubernur.
Lalu juga katakanlah dalam konteks pilpres juga mendukung mendukung terkait dengan Pak Prabowo.
Walaupun Pak Prabowo-nya meninggalkan gerakan 212 ini.
Tetapi apa pun itu kalau saya melihat dari konteks kekuatan ormas ormas yang ada di Indonesia.
Ini punya tempat tersendiri kelompok 212 ini di hati masyarakat.
Ya tentu ada kelompok kelompok yang lain, kelompok kekuatan NU, kelompok kekuatan Muhammadiyah, dan ormas ormas yang lain.
Nah, saya melihatnya ini ada bagian apa namanya masyarakat, yaitu yang dipimpin oleh Pak Selamat Ma'arif.
Yang juga ingin berkontribusi dalam konteks apa.

Nah, ini juga harus diberi kesempatan. Kenapa tidak? Nah, oleh karena itu.
Negara yang mesti berdialog. Nggak boleh juga negara ingin menang sendiri gitu, nggak boleh. Kalau kita sepakat berdemokrasi. Tetapi di saat
Kelompok 212 juga.
Mohon maaf Pak Slamet Ma'arif ya. Tidak.
Tidak juga misalkan.
Ya paling benar dan lain sebagainya.
Ini harus ada titik temu.
Semuanya bisa menjadi contoh.
Jadi negara bisa menghadirkan ruang demokrasi.
Bagi semua kelompok dan golongan di republik ini.
Pak Selamat juga sama.
Dia punya hak untuk berpartisipasi.
Dalam konteks berdemokrasi.
Nah, inilah titik temu ini harus.
Harus ketemu antara dua kekuatan.
Pak Selamat Ma'arif 212 itu.
Nah, ke depan saya rasa.
Eksistensi setiap organisasi.
Itu kan mesti dijaga.
Akan ruhnya nyawa.
Dari sebuah organisasi itu eksistensi.
Cak Yanto juga pemuda Muhammadiyah gitu.
Dijaga. Ini adalah sebuah
Kekuatan yang memiliki roh dan yang
Menggerakkan dalam konteks pertarungan.
Politik ke depan. Tentu kalau.
Misalkan Pak Selamat Ma'arif.
Dengan kelompok 212-nya dia punya apa.
Dukungan tersendiri kepada.
Lalu apa namanya ingin juga.
Berpartisipasi dalam konteks tadi.
Melakukan unjuk rasa.
Asalkan dengan aturan undang undang.
Dan pembatasan yang ketat ya silahkan.
Jangan juga tadi ya dibenturkan.
Antara kekuatan negara dengan kekuatan 212.
Ini menjadi penting. Oke, baik.
Kita terbiasa, Bang Reinhardt.
Kita ini biasa mengadu domba.
gitu loh ini yang menjadi
pemerintah ini yang menjadi pemerintah
Politik kita membuat politik kita.
Ini runyam. Menjadi politik kita.
Menjadi tidak sehat begitu, Bang. Oke. Kang.
Ujang, Anda melihat kelompok 212.
Masuk ke ranah politik seperti
tahun dua ribu sembilan belas apalagi di tahun dua ribu dua puluh
Saya punya keyakinan itu, tapi yang lebih tahu.
Kan Pak Slamet Ma'arif.
Kan begini, dalam Islam itu.
Kan seluruh napas itu kan politik.
Dan tidak ada kebijakan.
Di republik ini yang tidak diputuskan.
Dengan politik. Oke.
Oleh karena itu saya melihat ya ini gerakan politik.
Dan itu hak juga, hak politik.
Dari kelompok 212. Oke.
Tapi memang tadi bagaimana.
Tidak bisa titik temu dengan pemerintah.
Oke, Ustaz Selamat. Jadi.
Untuk apa ini? Untuk politika atau untuk umat?
Kalau untuk politik kan bukan tahun politik.
Siapa yang mau didukung 2020.
Satu ini. Nggak ada pilkada, nggak ada.
Pilpres ya. Itu jauh banget, masih jauh 2024.

Tapi saya menghargai.
Orang lain ya.
Tentang gerakan kita.
Saya sangat menghormati dan saya setuju dengan.
Kang Ujang bahwa setiap warga negara.
Dia punya hak politik gitu.
Kalaupun alumni 212 berpolitik.
Kan nggak salah juga di negara demokrasi.
Gitu kan. Cuman tadi saya.
Setuju dengan pernyataan.
Kang Ujang tadi bahwa.
Kita itu nggak boleh dibentur-benturkan.
Agar tidak dibenturkan oleh siapa pun.
Dari mulai 2000.
Kemudian reuni pertama.
Kedua, dan ketiga, serta
Keempat dalam bentuk Zoom tahun kemarin itu.
Kita menjaga itu.
Untuk tidak bisa dibenturkan dengan polisi.
Dengan TNI dan lain sebagainya.
Nah, sehingga di empat
Reuni yang pernah kita lakukan itu.
Merangkul pihak keamanan.
Mau sampai jam berapa, acaranya apa.
Jumlah matanya berapa.
Lalu duduk bersama kita.
Polisi memberikan pengamanan.
Ini yang terjadi sehingga acara bisa berjalan dengan tertib.
Damai, aman, nyaman.
Semua bernuansa keagamaan.
Sholat tahajud bersama.
Subuh berjamaah, zikir.
Tausiah, nggak ada yang macam-macam.
Dan track record kita kan nggak ada.
Kerusuhan, nggak terjadi apa-apa.
Nah, di tahun 2020.
Nggak ingin dibenturkan dengan siapa pun.
Kami bukan musuh polisi, kami bukan musuh TNI.
Jangan benturkan kami dengan polisi.
Dengan TNI. Makanya sejak awal.
Kita selalu mengikuti.
Aturan yang ada.
Ke patung kuda kita izin.
Nggak diizinkan juga.
Duduk sholat subuh berjamaah.
Luar biasa ademnya.
Itu pun nggak diizinkan.
Untuk sholat subuh, untuk ngaji.
Untuk munajat, untuk zikir nggak diizinkan.
Di tempat yang lain diizinkan.
Puluhan ribu, mungkin ratusan ribu.
Berdesak-desakan tuh kemarin.
Kalau diizinkan. Besok tanggal 17.
NU punya hajat besar.
Kita lihat izinkan apa enggak.
Nah, ini kenapa di masjid?
Kita mau sholat subuh berjamaah.
Juga. Akhirnya kita ngalah.
Oke lah, kita 100 orang saja di ruangan.
Di Azika waktu itu.
Tapi kemudian ini yang jadi aneh.
Kita khawatir ada pihak-pihak ketiga.
Yang kemudian menekan, mendesak pihak Azikra.
Untuk menolak itu semua.
Karena setelah Azikra menolak,
Kami mencari masjid-masjid.
Ternyata masjid itu didatengin juga.
Didatangi juga untuk menolak.
Yang 100 orang itu.
Orang berkumpul masih dipersulit.
Kang Ujang, di negara yang katanya demokrasi.
Padahal kita mau dialog antar ulama, antar tokoh.
Senin panitia sudah melayangkan.
Orang melayangkan surat pemberitahuan.
Saya mengajak dirangkul.
Mestinya kan Kola dipanggil dong oleh Intelkam Polda Metro Jaya.
Mau berapa orang nih kekuatan massanya.
Sampai jam berapa?
Mestinya kan koordinasi dirangkul.
Ya, bukan sebaliknya.
Diancam dibubarkan, dipidanakan.
Ini kan alam demokrasi.
Dan kami selama ini kan jaga itu semua.
Kita jaga itu semua.
Situasi malam ini juga kita pelajari juga.
Karena tadi saya setuju dengan Kang Ujang tadi.
Kita nggak mau dibutuhkan dengan siapa pun.
Keselamatan keamanan umat akan kami nomor satukan.
Kami nggak ingin dibenturkan oleh siapa pun.
Ya, kami akan telah pelajari keadaan malam hari ini.
Meskipun kemudian dalam beberapa catatan.
Seperti tadi juga sampaikan Cananto.
Ketika ada aksi yang kemudian dilakukan.
Ini pihak 212 tidak bisa membatasi masa yang datang.
Dan ketika kemudian ditanyakan ya.
Biasanya kemudian selalu dijawab bahwa.
Umat tidak bisa dibendung dan lain sebagainya.
Itu kan kerap kali terjadi juga ya Pak Selamat Ma'arif.
Kemarin kan nggak ada pandemi.
Nggak ada pandemi.
1, 2, 3 kita memang nggak ada pandemi.
Dan itu kan terbuka untuk umum.
Bahkan 2016 presiden juga datang.
dua ribu tujuh belas tahun pertama juga pihak polda metro jaya
Kapoldanya mengutus utusan.
Duduk bersama dengan kita.
Dan kita satukan.
Se-Indonesia kumpul jadi satu di
Tahun 2020 pandemi.
Tapi masa yang sama.
tapi masa yang sama juga datang berbondong bondong ke bandara soekarno hatta
di ruangan cuma ada pandemi
Orang. 85.
Itu bisa kita tunjukkan, kita batasi.
Nah, tahun ini kita melihat sudah ada kelonggaran.
Udah bisa bikin acara di mana-mana.
Kita kan melihat.
Agar terbuka untuk umum.
Presiden juga udah di satu provinsi berkerumun.
Menteri juga berkerumun.
Kita pikir, oh udah longgar berarti.
Makanya kita ingin acaranya terbuka.
Sesuai dengan permintaan umat.
Tapi prosedur kan kita lakukan.
Kalau misalnya pihak kepolisian mengatakan.
Oke lah 5.000 saja yang di DKI Jakarta ya.
Ya kan? Karena kita udah sebar tahun ini di berbagai provinsi.
Sekali lagi sudah ada mengadakan dibagi.
Supaya nggak menumpuk di Jakarta.
Udah kami lakukan upaya-upaya itu. Oke. Kami.
Rangkul saja, kerjasama saja.
Nggak usah pakai diancam-ancam.
Kamu juga warga negara Indonesia.
Kok. Kami juga rakyat Indonesia kok.
Sama dengan yang lain.
Sekali lagi, besok tanggal 2 Desember.
yang demo itu lebih dari dua puluh orang

Kok yang lain jadi ancam-ancam?
Kok kami diancam-ancam?
Cananto, Anda melihat ada korelasi?
Antara kekuatan politik.
Yang kemudian membendung acara.
Kelompok 212 ini.
Karena mungkin juga kerap kali berseberangan.
Atau juga sebagai sebuah gerakan politik. Anda
Ada benang merah itu, Cak?
Kalau dilihat dari perjalanannya.
Pasti ada relasinya ya.
Tapi kan menurut saya.
Tidak bisa dibenturkan.
Atau menutup ruang politik yang lain menurut saya.
Dan hal-hal yang seperti itu kan tidak.
Oleh sebab itu maka.
Relasi-relasi kepentingan politik yang muncul oleh.
Oleh gerakan PA 212.
Saya kira masih normal menurut saya.
Dan tidak ada pola yang saya kira.
Tapi saya khawatir begini aja sebenarnya.
Ada upaya memang.
Satu sisi karena belum.
Apa yang dikatakan Bang Ujang.
Belum ketemu aja titiknya.
Sebenarnya mau berapa sih yang diperbolehkan?
Untuk aksi besok kira-kira.
Sehingga tidak ada.
Stereotip saling menjelekkan.
Atau stereotip saling upaya.
Seperti kata Mas Selamat bahwa ini ada ancaman.
Benar nggak sebenarnya ada ancaman?
Atau jangan-jangan Mas Selamat yang lain juga kena ancaman.
Atau sama-sama tidak ada ancaman.
Itu kan persepsi persepsi yang harus diluruskan.
Biar publik bahwa negara ini berada di
Ini yang saya kira harus diluruskan bahwa.
Kalau misalnya ada ancaman, ancamannya.
Kenapa ada ancaman begitu?
Itu kan saya kira bukan.
Pola pola negara yang harus mengancam.
Warganya dalam melakukan pendapatnya.
Oleh sebab itu saya kira berharap bahwa.
Tinggal pada titik temu seperti apa.
Kesepakatan itu dilanggar.
Proses pertanggungjawabannya seperti apa.
Saya kira semua Mas Selamat juga akan bertanggung jawab.
Kalau sudah melanggar proses pertanggungjawaban.
Jadi ini saya kira pada titik temunya.
Tapi yang paling penting saat ini kami berharap.
Ada pola yang di mana kalau Mas Selamat.
Kalau di sini melakukan kelompok.
Kita juga melakukan aktivitas.
Situasi seperti ini belum ada jaminan gitu, Mas Selamat.
Oleh sebab itu.
Karena kita sadar tentang kemanfaatan.
Kita yang juga nggak ikut-ikutan.
Untuk menjadi bagian dari cara-cara orang yang
Pola prokesnya dan sebagainya.
Situasinya menurut saya bukan hanya.
Karena kita ingin menyampaikan pendapat, tapi.
Tahapannya sangat agak panjang.
Pengawalan ininya dan sebagainya.
Sehingga kita tidak, walaupun saya yakin.
Kelompok Mas Selamat kan.
Merasa meyakini semua baik-baik aja.
Tapi kan ada orang lain yang meyakini.
Bahwa situasi ini belum aman.
Itu aja sebenarnya. Kalau kelompoknya Mas Slamet.
Saya kira merasa aman semua.
Tapi kan problemnya ada yang kelompok orang lain yang belum merasa aman.
yang belum merasa aman
Baik, Cananto, saya dalam beberapa pemberitaan di media.
Saya membaca pandangan Anda.
Soal rencana aksi besok.
Salah satunya begini, bisa disiasati.
Secara virtual, substansinya kan sama.
Kalau memang mau reuni.
Karena masih pandemi.
Kecuali reuni 212 untuk kepentingan-kepentingan politik.
Nah, ini maksud Anda apa nih, Cak?
Awalnya kan nggak merasa bahwa.
Apa yang diupayakan Mas Selamat.
Kan ini seperti sebelum-sebelumnya.
Dan sudah ada upaya.
Dan kepentingan-kepentingan politik.
Yang selama ini kita baca di
Gerakan PA 212 kan memang sudah.
Nggak jelas kan.
Kecenderungannya lah. Walaupun saya juga.
Kata Mas Slamet 2021 tidak ada.
Nggak ada situasi politik. Ini kan pemanasan.
ini kan pemanasan mas selamet saya kira
Dulu ya, Pak Selamat Ma'arif nanti boleh direspon termasuk juga soal ya.
Sih tahun ini belum ada tahun politik, tapi.
Ini pemanasan dulu nih, warming up sebelum.
Ke tahun politik nanti mulai.
Terjun lagi. Itu tanggapan Anda bagaimana? Kita break, kami akan segera kembali. Baik.
Kembali di CNN Indonesia Newscast, saya akan langsung ke Pak Slamet Ma'arif. Bagaimana Ustaz Slamet Ma'arif?
Arief, kalau kemudian benang merahnya.
Adalah begini, kira-kira bisa menahan diri.
Gitu ya. Kalau memang pesannya itu memang ada pesan, tentu bisa dilewatkan lewat media yang lain seperti misalnya.
Secara virtual. Tapi kalau tetap ngotot ingin harus secara langsung di tengah pandemi.
Ada kepentingan politik meskipun belum tahun politik, tapi sudah.
Pemanasan, untuk pemanasan. Bagaimana Ustaz Ahmad Ma'arif menanggapi soal itu? Iya, jadi kan momen Hari Persaudaraan Umat Islam Indonesia itu kan momen besar, momen bersejarah yang Allah berikan kepada bangsa Indonesia yang wajib kita syukuri. Belum tentu negara lain mendapat momen itu di 212 tahun 2016. Makanya kan kita jaga momen persaudaraan.
break dulu ya pak selamat ma'arif nanti boleh direspon

Kan tiap tahun yang berlangsung seperti itu, ya kan. Tapi ketika kondisi nggak
Memungkinkan tahun kemarin ya kita kan virtual Zoom, ikut virtual Zoom juga tahun kemarin kok kita nggak.
Menurunkan massa nggak memaksakan diri. Nah, tahun
mulai terjun lagi itu tanggapan anda bagaimana
Nilai persaudaraan, nilai persatuan, nilai syiar Islam, semangat untuk membela.
Keadilan, semangat untuk melawan.
Mengingatkan kembali kepada alumni 212.

Momen itu dan kita harus menjaga spirit 212.

Kemudian kita dianggap.
Memaksakan diri kemudian berpolitik ya sekali lagi.
Saya menghormati pendapat dan.
Apa namanya, masukan dari siapa pun.
Termasuk Cak Nanto gitu kan.
Terima kasih. Tapi sekali lagi.
PA 212 sampai saat ini belum memberikan.
Urusan politik. Kemarin 2000.
dua ribu sembilan belas kita terlibat dalam politik karena
Ijtima ulama. Ya kan? Kalau ternyata.
Nanti Ijtima Ulama mengatakan.
Gerakan 212 tidak berpolitik.
Tidak mendukung siapa pun. Tapi pastikan.
Memang nggak akan mendukung siapa pun. Diberikan.
Kebebasan kok siapa pun.
Mendukung siapa pun begitu kan. Oke.
Jadi agendanya besok sebetulnya.
Ada tokoh-tokoh yang diundang, kabarnya.
Pak Anies juga akan diundang, Pak Amin Rais.
Tokoh-tokoh yang diundang, Pak Selamat Ma'arif.
Kalau di dialog nasional itu yang tadinya.
Rencana kita undang di.
Azikra itu ya yang sudah.
Kita masukkan list itu.
Kapolda Jawa Barat kita undang.
Gubernur Jawa Barat kita undang, Bupati.
Bogor kita undang, gubernur.
DKI kita undang, kemudian.
Tokoh tokoh nasional ya seperti.
Pak Amin Rais, Bang Refli Harun,
Rocky Gerung, kemudian.
Bu Susi itu udah ada dalam.
Daftar list undangan kita yang mantan.
Menteri itu. Pak Rizal Ramli,
Kemudian ulama-ulama kita ya.
Kita akan undang duduk bersama.
Tadinya 100 tokoh itu duduk bersama.
Satu tempat untuk.
Solusi untuk keselamatan bangsa yang
Lebih baik karena kita melihat.
Ada hal-hal yang sangat
Memprihatinkan negeri ini.
Kita beranggapan negara sedang.
Tidak baik-baik saja. Saya pikir.
Semua orang tahu lah. Nah, kita ingin duduk.
Bersama 100 tokoh itu.
Semua urun rembu.
Kemudian kita berikan rekomendasinya.
Kepada pemerintah, kepada instansi.
Terkait, mau DPR MPR lah.
Mau Kapolri, mau Panglima TNI.
Kita akan berikan. Untuk apa?
Memperbaiki bangsa ini sebetulnya.
Tapi kemudian saya juga aneh.
Kok kemudian nggak diizinkan juga?
Yang 100 orang itu ya.
Ya itu kita aneh aneh juga.
Maksudnya di negara yang katanya demokrasi begitu kan.
Itu sebetulnya yang kita lakukan.
Nah, hajat aspirasi itu kan.
Hajat umat ya kan.
Karena memang tadi saya katakan sudah melihat.
Banyak yang demonstrasi diizinkan.
Makanya unjuk rasa.
Untuk aksi perdamaian itu ada.
Tiga tuntutan sebetulnya.
Bela ulama, bela MUI.
Kemudian ganyang koruptor.
Itu tema yang akan diangkat.
Aksi besok itu.
Bela ulama, karena kita masih melihat.
Ada ketidakadilan sama ulama kita.
Yang hanya karena berobat 4 tahun penjara.
Kemudian jadi 2 tahun.
Saya pikir kalau orang punya hati nurani.
Mengatakan ada yang nggak beres di.
Di proses hukum kita.
Yang kedua, bela MUI.
Karena ada wacana yang sudah dihembuskan.
Tentang pembubaran MUI.
Kenapa kita prihatin?
Dua ormas yang sudah dibubarkan.
Dari sebuah kenyataan.
Kita nggak ingin dari mulai wacana itu.
Menjadi sebuah kenyataan MUI dibubarkan.
Nanti kalau MUI dibubarkan, kita diam, dibiarkan.
Nanti Muhammadiyah dibubarkan, NU dibubarkan.
Jadi negara apa ini?
Ini kan harus diingatkan.
Nggak boleh begini caranya. Gitu.
Gara-gara MUI ada anggota MUI yang katanya terlibat teroris.
Nah, itu banyak anggota kepolisian berlaku kriminal.
Kok nggak dibubarin polisinya?
Karena kan begitu nanti akhirnya. Oke.
Yang ketiga, ganyang koruptor.
Kita ingin mengingatkan siapa pun negara ini.
Apalagi kondisi pandemi seperti ini.
Rakyat lagi susah nggak boleh dong.
Dimanfaatin untuk kepentingan kelompok pribadinya.
Bisnis yang triliunan begitu.
Sementara rakyat sedang kelaparan.
Kan nggak boleh juga. Baik.
Dana sosial, bansos masih diembat juga.
Harus diingetin juga.
Kasian orang zolim dizolimi doanya makbul.
Oke, baik Pak Kita ingin mengingatkan itu semua.
Apa salah warga negara ingin menyampaikan aspirasi seperti itu?
Pak Ma'arif, saya harus ke Kang Ujang dulu.
Tapi sebelum Kang Ujang singkat.
Jadi besok Pak Anies diundang dan terkonfirmasi hadir atau bagaimana?
Malam ini baru kita layangkan undangannya untuk pertemuan dialog itu.
Karena ada perubahan tempat tadi.
Dari Azzikra ke tempat yang lain.
atau tempat yang lain
Baru malam ini kita akan sebarkan undangan.
Saya ke Kang Ujang.
Pak Ridwan Kamil juga kita undang.
Kapolda Jawa Barat kita undang.
Sudah menyebutkan nama-nama yang kemudian diundang.
saya ke kak ujang
Saya ingetin lagi aja.
Habis Anda menyebutnya Pak Anies tadi sih.
Karena tadi saya tanya Anda tidak menjawab.
Anda nyebut Pak Anies lagi, Pak Anies lagi.
Karena tadi saya tanya Gubernur DKI Jakarta, Anda belum menjawab.
Saya memastikan saja.
Karena kemudian kan ini rencana di DKI Jakarta kan.
Saya ke Kang Ujang.
Kang Ujang, kalau ini sebagai sebuah warming up.
Meskipun tidak secara gamblang dijawab oleh Pak Selamat Ma'arif.
warming politik dua ribu dua puluh empat
Bagaimana kemudian warming up ini akan berjalan?
Dan ke mana arah dukungan sebetulnya kelompok 212 ini?
Kalau kita membaca melompat ke tahun 2024, Kang.
Agenda politik beliau pasti jalan.
Hak warga negara.
Dan nanti siapa nanti pelabuhan akhir?
Gitu ya, terkait dengan dukung mendukung itu.
Saya tidak tahu juga.
Tetapi saya ingin mengatakan ya tentu yang sevisi.
Seperjuangan. Itu pasti yang akan diperjuangkan oleh kelompok 212.
Saya melihat ya sangat clear ya kalau saya memandangnya ya.
Walaupun tadi Pak Selamat Marif mengatakan ya masih jauh.
Ini semua sudah bergerak kok.
Relawan sudah bergerak.
Partai politik juga sudah konsolidasi gitu.
Jadi tahun politik tahun depan itu ya hanya tinggal running saja.
Hanya tinggal jalan saja.
Jadi saya melihatnya adalah.
Sebenarnya gini, ini kan yang tidak ketemu adalah perspektif.
Masih belum ketemu antara pemerintah dengan kelompok 212.
Karena 212 dianggap kelompok, mohon maaf.
Dalam tanda petik oposisi.
Walaupun kita mengetahui bahwa konsep oposisi.
Adanya di parlemen.
Ya, tapi kan karena parlemennya tidak jalan.
Maka oposisi itu menyebar kepada kekuatan kelompok kelompok tertentu dan masyarakat.
Termasuk bahkan para pengamat yang kritis pun disebut oposisi.
Saya melihatnya adalah ya kenapa sih gitu loh.
Kita ini kan umat Islam terbesar ya.
Yang banyak ditiru oleh negara-negara yang lain.
Dan kita juga menjadi model demokrasi.
Yang menjadi kebanggaan juga di negara-negara lain.
Dan itu kita sepakati.
Oleh karena itu ya model-model demokrasi itu ya harus kita junjung tinggi.
Kita jaga bersama.
Nah, yang penting itu bagaimana ketika misalkan gerakan 212 mau meminta izin.
Yang penting itu kan tadi bagaimana fungsi aparat tadi.
Menjaga proses prokes, gitu kan, protokol kesehatan.
Lalu juga bagaimana menjaga apa? Menjaga demokrasi.
Jadi ya sulit juga kita mengatakan.
Kalau saya kan objektif saja menilainya ya.
Tidak ada kepentingan apa pun.
Tapi kalau saya diminta pendapatnya terkait dengan persoalan politik.
Ya, ini ya, sebuah gerakan politik dan tentu akan berlabuh kepada.
Lihat saja nanti, saya punya keyakinan itu.
Dan nanti pasti Bang Selamat Ma'arif juga pasti akan nanti ada istimewa gitu kan.
Pertemuan ulama dan lain sebagainya.
Itu ya sudah bisa kita analisa sejak dini gitu. Dan
Saya sih melihatnya ini bagian daripada demokrasi.
Yang harus kita jaga bersama-sama. Oke.
Kan sudah mulai muncul-muncul juga kan?
Belum bisa kita baca, Bang.
Artinya belum kelihatan ini siapa yang menang.
Koalisi partai yang dibangun siapa?
Lalu juga pasangannya siapa saja belum kelihatan.
50% itu masih belum kelihatan.
Siapa yang akan diindikasikan sebagai pemenang.
Apalagi misalkan terkait dukungan presiden arahnya ke mana.
Itu juga menjadi penting.
Jadi saya melihat ya belum bisa kebaca arahnya ke mana.
Tetapi yang satu visi, yang satu misi, yang satu perjuangan.
Kemungkinan itulah pelabuhan terakhir dari Bang Slamet Ma'arif dan teman-teman 212 itu.
Kelihatannya seperti itu saya melihatnya.
Tapi namanya masih belum bisa disebutkan ya.
Cananto, jadi bagaimana ini?
Saya ke Anda terakhir.
Tampaknya masih ada keinginan dari Pak Selamat Ma'arif dan kawan-kawan.
Masih mempelajari sampai malam hari ini untuk rencana aksi besok.
Tapi di sisi lain kemudian pihak kepolisian sudah tidak memberikan izin.
Bagaimana titik tengahnya menurut Anda?
Agar kemudian pesan yang tadi disampaikan oleh Pak Selamat Ma'arif ya.
Soal tujuannya untuk bela ulama, bela MUI.
Ganyang koruptor itu kemudian bisa sampai.
Tapi kemudian juga menyesuaikan kondisi yang ada.
Ya, pertama malam ini ketemu.
Kalau nggak ada titik temu, saya harap Mas Salamet yang agak mengalah.
Bukan berarti kalah masalah makan.
Yang penting apa yang sebenarnya diupayakan, disuarakan kan ada banyak media.
Apalagi juga ada media virtualnya juga, Mas Selamat.
Artinya selama proses tidak ada titik temu.
Ketimbang mengorbankan upaya-upaya.
Mendiskreditkan satu sama lain.
Saya harap ada cara lain untuk menyampaikan ruang lain yang bisa disampaikan oleh Mas Slamet.
Jadi itu saya kira saran pendapat saya sih sebenarnya.
Kan substansinya sebenarnya sama kan.
Kalau misalnya situasinya lebih genjot.
Maka satu sisi nanti kita juga mengingatkan kepada pihak-pihak yang pemerintah bahwa.
Ini jangan sampai tidak berlaku adil kepada semua kelompok.
Karena ada kelompok yang diizinkan, ada kelompok yang diizinkan.
Apalagi porsinya juga sama.
Apalagi ada jaminan untuk melakukan ini.
Tapi sekali lagi ini situasinya apakah ada pembatasan, mungkin akan dibatasi polanya dan sebagainya.
Ini saya kira target yang harus disampaikan kepada publik.
Bahwa ada upaya-upaya yang bisa di jalan tengah di tengah situasi melawan COVID-19.
Ini bukan soal narasi politik.
Tapi gerakan ini pasti akan dikaitkan dengan narasi politik.
Itu aja sih sebenarnya.
Tapi kondisinya kita berhadapan dengan situasi.
Di mana kita sama-sama untuk menyelamatkan umat.
Kalau misalnya memaksakan kehendak dengan beribu-ribu bukan malah menyelap apa.
Bukan untuk kemanfaatan umat.
Malah kami khawatirnya gitu.
Tapi dengan kesolehan kita, keramahan kita.
Saya kira insya Allah semoga ada solusi terbaik.
Dan tidak ada pemaksaan.
Dan bagaimana kita berupaya jalan pendapat.
Usulan yang akan disampaikan.
Tersampaikan dan bisa dilaksanakan oleh orang-orang yang memiliki kebijakan. Baik.
Mari kita akan lihat nanti bagaimana hasil rembukan dari Ustadz Selamat Ma'arif dan kawan-kawan.
Untuk acara besok.
Dan sekali lagi mudah-mudahan bertemu ada jalan tengahnya.
Sehingga apa yang kemudian ingin diaspirasikan oleh 212 bisa tersampaikan.
Dan juga bisa berlaku adil bagi semuanya.
Terima kasih banyak Ustaz Selamat Ma'arif, Pak Sunanto, Cak Nanto.
Terima kasih banyak Kang Ujang Komarudin.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.